Saudara, unjuk rasa menuntut pelantikan kepala desa oleh massa aksi di Banjarnegara, Jawa Tengah berakhir ricuh.
Dua polisi dan 10 orang mengalami sesak napas akibat semprotan gas air mata.
Kericuhan pecah saat massa berusaha menerobos masuk gedung pendopo Bupati.
Aksi saling dorong dengan petugas tidak terhindarkan.
Akibatnya kericuhan, dua polisi mengalami luka-luka dan 10 pengunjuk rasa mengalami sesak napas akibat semprotan gas air mata.
Dalam aksinya, massa dari berbagai desa di Banjarnegara ini menuntut agar PJ Bupati segera melantik 57 kepala desa terpilih.
Massa sempat melakukan aksi dengan merubuhkan.
Gerbang dari pendopo, sehingga kita melakukan upaya tegas dan terukur.
Untuk sementara kita minta ada dua orang kita minta keterangan.